Atas nama pemerintah tentu saja Presiden telah memerintahkan.
Seluruh kementerian lembaga yang memiliki konektivitas.
Memiliki connect yang langsung, bertanggung jawab langsung.
Umpama seperti Menteri Luar Negeri, Menteri BUMN.
Kemudian Menteri Hukum dan HAM.
Terkait dengan keluar masuknya para timnas itu.
Kapolri dan lain-lain dalam rangka keamanan dan seterusnya.
Dari sinilah saya ingin menyampaikan.
Ini pandangan, sikap, dan pemerintah.
Yang terus akan mempersiapkan hal-hal yang berkaitan.
dengan pelaksanaan World Cup U20 pada bulan Mei mendatang.
Bang Ali, artinya pemerintah bisa menjamin keamanan semua peserta ya, Bang?
Termasuk juga timnas Israel nantinya.
Termasuk agar tidak ada polemik lanjutan di antara masyarakat.
Iya, jadi selain pemerintah.
Ya, ada kalau kita mengharapkan polisi saja.
Itu tentu tugas yang sangat berat.
Tetapi saya berharap ya, pemerintah berharap.
Bahwa di samping polisi.
Republik Indonesia yang atas perintah undang-undang mengamanahkan itu.
Kepada Mas Listyo Sigit Prabowo dan teman-teman seluruh Indonesia.
Polri kita.
Tetapi tentu harus mendapat dukungan dari seluruh masyarakat.
Agar pelaksanaan World Cup U20 ini bisa berjalan dengan baik.
Bapak Presiden telah memerintahkan itu kepada Kapolri.
Kepada Panglima TNI.
Kemudian kepada beberapa kementerian lembaga yang lain.
Yang secara langsung menangani peristiwa bersejarah.
Yang pertama kali terjadi dalam sejarah Republik Indonesia itu.
U20 dilaksanakan pada bulan Mei 2023 ini.